Berpuasa di bulan Ramadan sebenarnya tidaklah wajib bagi anak-anak sampai mereka baligh atau dewasa.
Tapi mengajarkan anak berpuasa sejak kecil bisa melatih kemampuan mereka untuk terbiasa menahan diri saat berpuasa.
Seperti Reina Humairah Nuriza, gadis kecil berusia 3 tahun yang merasakan pengalaman puasa pertamanya tahun ini.
Sang ibu, Nur Hayati, tak meminta Nena untuk berpuasa satu hari penuh.
Melainkan dengan bertahap sesuai dengan kemampuan anak.
Selain itu, ibu tiga anak ini juga mengenalkan suasana Ramadan kepada anak-anaknya sejak dini.
Seperti ikut sahur bersama, menjalankan sholat berjamaah, dan mengaji bersama.
Agar anak-anaknya terbiasa melihat dan juga merasakan suasana Ramadan.
Kayak Rena umur 3 tahun, dari sejak 3 tahun ini saya mulai mengajak Rena berpuasa.
Kebetulan ada kakak-kakaknya dua, yang pertama kelas 5 SD, yang kedua kelas 3.
Alhamdulillah kakak-kakaknya sejak kelas 2 SD itu udah full seharian puasa.
Nah, kalau Rena dari 3 tahun ini pertama saya ciptakan suasana Ramadan dulu di rumah gitu.
Selain itu, sejumlah cara
Cara untuk memotivasi sang anak juga dilakukan.
Mulai mengiming-imingi hadiah atau mainan hingga mengajak anak bermain.
Dilakukan agar sang buah hati semangat berpuasa.
Menurut psikolog anak, Cassandra Putranto, mengajarkan anak berpuasa sebaiknya dilakukan secara bertahap.
Hal ini dilakukan untuk melatih kemampuan anak dalam mengendalikan diri.
Nah, pada anak yang lebih kecil biasanya mungkin sering kali dikaitkan dengan.
Hadiah, dengan pujian, yang tentu saja kuncinya adalah dengan tahapan-tahapan.
Ketika anak sudah lebih paham dan juga kemudian sudah lebih kuat.
Tentu semakin lama akan semakin mampu mengendalikan dan juga memiliki daya tahan yang cukup.
Untuk mulai belajar berpuasa, anak bisa diperbolehkan untuk puasa semampunya terlebih dahulu.
Seperti yang dilakukan anak tertua Nur Hayati, Queen Asya Noriza.
Ia mengaku telah belajar menjalankan puasa secara bertahap sejak ia masih duduk di bangku taman kanak-kanak.
Kini di kelas 5 SD, ia pun sudah mampu menjalankan ibadah puasa satu hari penuh.
Awal puasa itu TK, umur 5 tahun, tapi baru setengah-setengah. Karena pas zuhur atau asar.
Terus sekarang dari kelas 2 sekarang udah full. Nggak
Para orang tua harus menggunakan cara yang halus dan memperhatikan situasi emosional anak.
Dalam mengajarkan anak berpuasa agar tidak menimbulkan penolakan atau trauma pada anak.
Dampak negatif apabila orang tua memaksakan anak untuk berpuasa tanpa memperhatikan situasi kondisi emosional.
Dan kemampuan anak, serta mengabaikan situasi dan kondisi lain yang terkait anak.
Bisa berakibat kepada munculnya perasaan-perasaan tidak menyenangkan.
Lalu mungkin juga penolakan, bahkan juga pada beberapa kasus bisa terjadi trauma.
Dibutuhkan kesabaran untuk bisa melatih anak berpuasa.
Untuk mengalihkan rasa bosan anak menunggu waktu berbuka.
Bisa dialihkan dengan cara bermain, membaca buku, atau beribadah bersama.
Dengan membuat suasana hati anak senang.
Dapat membantu mereka memaknai ibadah puasa sebagai hal yang positif.
Baik bagi kesehatan jasmani maupun rohani mereka. Novanaya Antaka, Muhammad Wahyudi, Jakarta.